Iko kini telah membuka klub bela diri.
Iko menyebut permintaan untuk membuka klub bela diri sudah berdatangan dari berbagai pihak.
Bagi Iko, bela diri sendiri diajarkan untuk melindungi, bukan untuk menjadi jagoan.
Di mana kita menjunjung tinggi untuk keberagaman dan melindungi untuk sesama.
Oleh karena itu, The Oath ini adalah semangat yang kita tanamkan untuk siswa-siswi Taruna 11.
Oleh karena itu, bela diri untuk kebaikan.
Untuk jadi jagoan.
Saat ini saya berkesempatan mengunjungi klub bela diri milik Iko Uwais di Bekasi, Jawa Barat.
Yang menarik, tak hanya orang dewasa, klub ini juga menerima anak-anak mulai usia 4 tahun.
Kelas anak-anak dibagi menjadi tiga kategori, yaitu kelompok usia 4-6 tahun, 6-8 tahun,
Ada tiga jenis bela diri yang bisa dipelajari di sini, yakni pencak silat, taekwondo, dan aikido.
Satu sesi latihan berlangsung sekitar 1,5 jam.
Yang keras-keras ya.
Tapi nggak apa-apa, keras power.
Meskipun mereka kecil-kecil, tapi jangan menyangsikan kekuatan mereka.
Ternyata, banyak manfaat yang bisa didapatkan oleh anak-anak dengan belajar ilmu bela diri.
Banyak ya, banyak sekali pembentukan karakter, mengajarkan anak untuk disiplin.
Membuat anak untuk berani.
Berani itu dalam berbagai aspek.
Bukan hanya berani dari segi fisik, tetapi mereka berani tampil di masyarakat.
Berani menunjukkan.
Apa yang mereka bisa, salah satunya itu.
Selain pencaksilat, taekwondo dan aikido, akan ada tambahan cabang ilmu bela diri lainnya.
Arya Dita Utama, Nugra Endrianto, Bekasi.

Bye.
mereka akan menjelaskan kekuatan mereka

mereka akan menjelaskan kekuatan mereka
mereka akan menjelaskan kekuatan mereka
mereka akan menjelaskan kekuatan mereka
mereka akan menjelaskan kekuatan mereka
mereka akan menjelaskan kekuatan mereka

mereka akan menjelaskan kekuatan mereka
mereka akan menjelaskan kekuatan mereka
mereka akan menjelaskan kekuatan mereka
mereka akan menjelaskan kekuatan mereka
mereka akan menjelaskan kekuatan mereka
mereka akan menjelaskan kekuatan mereka
mereka akan menjelaskan kekuatan mereka
Wah, ini dia nih.
Para pesilat cilik kita.
Tadi yang pertama kayak gimana?
Kamu dari kapan belajar pencak silat?
Oh, udah 4 bulan atau dari umur 4 bulan?
Masih baru 4 bulan. Oh, baru.
oh baru empat bulan
Tapi kok udah jago gini sih?
Ini kenapa ini?
Tapi pertama kali pengen ikutan bela diri kenapa sih?
Karena ada kayak.
Sekolah ngajak.
Terus kenapa kamu pilihnya silat?
untuk membela diri
menjaga kesehatan tubuh
Membela diri, menjaga kesehatan tubuh, ingin berprestasi, dan ingin banyak teman.
Ingin banyak teman.
Memang prosesnya mau kayak gimana?
Pengen kayak gimana?
Oh, pengen ini ya.
Kayak Mas Hanifan gitu ya.
Wah, tentunya kita pengen tahu juga nih.
Lebih lanjut ya.
Selain tentunya tadi.
Dan aksi dari teman-teman.
Para pendekar cilik ini.
Mas Erik, apa kabar? Erik.
Ya, boleh di sebelah sini.
Nah, mungkin boleh nih cerita-cerita.
Thunder ini sudah berdiri.
Satu tahun yang lalu ya.
Sudah ada 1 tahun.
Di sana tidak hanya pencak silat.
Sebenarnya yang dipelajari gitu.
Dan kebetulan saya.
Sebagai pelatih kepala.
Untuk pencaksilatnya sendiri.
Perguruan silat itu kan.
Perguruan bela diri itu silat.
Karena pada dasarnya.
Katakanlah praktisi bela diri gitu.
Menganggap semua bela diri itu.
Jadi tidak ada perbedaan.
Mau bela diri apa pun.
Asalkan kita hubungannya baik gitu.
Kita bisa berjalan bersama-sama.
Tapi kalau untuk yang ini.
Apa diajarkan kepada anak usia dini.
Nah, itu memang harus.
Cuma bela diri tertentu kah?
Atau sebenarnya semua bela diri?
seperti yang tadi
Mas Erick sampaikan bisa di.
Bisa diajarkan ke anak yang
Dari umur berapa begitu?
Bisa dimulai dari.
Usia 4 tahun juga sebenarnya.
Usia-usia pelajar gitu.
Pencak silat yang
Pencak silat yang dipertandingkan gitu.
Jadi jurus-jurus yang dipelajari adalah.
Anak-anak bisa ikut bertanding.
Ada juga kekhawatiran orang tua itu.
kalau kita berpengalaman
Masukin anaknya ke.
Perguruan bela diri ya.
Ntar takut anaknya jadi.
Seneng berantem gitu.
Nah itu gimana ya?
Tidak ya, justru kita sebagai.
Orang bela diri gitu.
Melatih anak itu bukan hanya melatih fisik.
Tapi melatih mentalnya juga.
Bagaimana cara kita supaya lebih bisa mengontrol diri.
Menumbuhkan rasa percaya diri anak gitu.
Jadi tidak diajarkan untuk.
Untuk hal yang negatif gitu.
Belajar membela diri.
Jadi memang juga untuk membentuk karakter.
Tapi tantangannya apa saja sih nih, Mas?
Kalau misalnya namanya anak kecil ya.
Kadang-kadang ada yang mungkin yang tiba-tiba.
Mogok gitu, nggak mau.
Ada nggak yang kayak gitu gitu?
Tergantung pelatih masing-masing ya.
Bagaimana cara melatihnya.
Tantangan untuk saya memang.
Melatih anak-anak usia dini gitu.
Dan seorang pelatih juga harus.
Latihan yang menyenangkan.
Supaya si anaknya pada saat latihan tidak.
Tidak merasa jenuh gitu.
Mungkin seperti itu.
Ini tuh sama.
Ada kalau lihat di belakangnya ada Iko Uwais gitu.
Ini tuh memang Kang Iko yang
Kebetulan sekolah ini.
Selain jadi atlet.
Juga bisa membawa nama Indonesia.
Kan bisa lewat mana aja ya.
nah pemirsa kita akan ngobrol lagi
Sama teman-teman yang ada di sini.
Masih ada pertunjukan nih.
Yang nanti akan ditunjukkan kepada kita ya.
Sudah siap semuanya belum?
Selamat pagi ya.
Masih bersama kami pemirsa di Good Morning.
Jadi kita masih berbincang-bincang ya.
Tentang alasan orang tua.
Sekolah bela diri.
Seperti yang dilakukan oleh teman-teman kita di sini ya.
Dan sudah ada Pak Abdini.
Yang juga memasukkan dua anaknya ya.
Dua anaknya langsung sekaligus dimasukin.
Maksudnya kenapa sejak kecil?
Bapak kepikiran untuk
Sekolah bela diri gitu.
Ya, mungkin berangkat dari.
Aktivitas apa yang dia lakukan sebelumnya.
Karena kan anak-anak sekarang.
Asik dengan dunia yang gadget gitu ya.
jadi biar ada aktivitas

Bisa berinteraksi langsung dengan teman-temannya.
Tidak dengan mungkin dia main game.
Maupun suatu tempat.
Tapi terhubungnya lewat dunia lain gitu kan.
Ini terhubung dengan dunia nyata.
Sehingga ya bisa beraktivitas.
Seperti kita-kita dulu lah. Iya.
Tapi berhasil nggak tuh?
Maksudnya anak-anak jadi semakin ini nggak apa?
Terdistract dari gadgetnya gitu.
Lepas dari gadget ya?
Jadi malah dia yang minta.
Oh, makasih ya Pak, Ma.
Dimasukkan ini aku dapat teman baru.
Terus aku bisa bela diri.
Kayak pendekar katanya.
Keren-keren ya.
Dan juga ini kalau kita lihat nih ada.
Pendekar-pendekar cilik ini.
Saya senang juga melihat.
Salah satunya adalah perempuan tangguh ya.
Saya jadi penasaran juga nih, Mas Erik.
Kalau misalnya untuk
Biasanya kan kadang-kadang ada juga ya.
Orang tua yang.
Aduh, takut nih anak perempuannya.
Masuk ke bela diri itu.
Ini sepertinya sama ya.
Sama saja sih sebenarnya.
Tidak ada hal yang membuat.
Tidak ada membuat hal yang negatif gitu.
Justru malah menjadi.
Menumbuhkan rasa percaya diri gitu.
Tapi yang perempuan-perempuan juga.
Keren, jadi pengen lihat langsung nih mungkin nih.
Teman-teman tiga jagoan ini.
Mungkin bisa mempraktekkan langsung nih ke kita ya.
Mungkin Rajita akan.
Dikeroyok oleh dua temannya. Oh.
Si perempuan tangguh. Misalkan.
Dikeroyok ya.
Iya, seakan-akan itu. Ya.
Gimana gimana Coba? Boleh, Kak Juwita, silakan.
Silakan lanjut tadi.
Kamu kenapa ngeroyok Rajita tadi?
menjadi pengen nanya juga ke rajita ya
Rajita coba sebelah sini.
Udah berapa lama ikutan ini?
4 bulanan.
tapi udah keren banget kayak gitu
Kenapa sih pengen ikutan?
Nggak apa-apa, biar nyari hobi.
Soalnya bosen di rumah mulu.
Oh, bosan di rumah mulu lu ya.
Jadi malah olahraga juga.
Terus ketemu banyak teman?
Sekarang udah bisa jurus apa aja?
Oh, yang tadi kamu kasih lihat itu jurus apa tuh namanya?
Nggak tahu, itu namanya ganda.
Kayak berantem-beranteman gitu.
Oh, ganda itu berantem-beranteman gitu ya.
Sama teman-teman cowok juga suka berantem-beranteman kayak gitu ya?
Cita-citanya udah besar jadi apa?
Jadi atlet ya.
Jadi atlet silat juga.
Ini pada ini nih pada pengen jadi atlet nih.
Wah, sudah siap sepertinya mengharumkan nama Indonesia.
Sama Kemenpora.
Bagaimana pembibitannya gitu.
Sekarang udah ada berapa banyak, Mas, yang
Kurang 50 lebih mungkin.
Anak-anak aja itu?
Anak-anak, remaja juga gitu.
Termasuk di Passo juga ada.
lima puluh tuh dengan dewasa juga atau
Dengan dewasa 50-an ya.
Anakannya mungkin ada sekitar 30.
Mungkin. Khusus silat.
Yang khusus silat.
Khusus silat. Oh, yang khusus silat.
Tapi yang lain juga.
Yang lain juga banyak juga.
Tapi rencananya untuk anak-anak ini ke depannya seperti apa?
Apakah memang ingin diajak ataupun apa ya?
Diarahkan menuju menjadi atlet kah?
Atau memang ini jadi hobi saat masa anak-anak?
Ya, sebenarnya hanya untuk pengenalan bahwa bela diri itu penting.
Bukan hanya untuk buat dirinya sendiri, tapi buat bangsanya.
Karena silat kan merupakan identitas Indonesia sendiri.
Biar juga dikenalkan dari sekarang.
Cinta sama hal-hal yang berbau Indonesia gitu.
Secara pengalaman begitu Bapak.
Ketika memasukkan anak ke pencak silat dan sebelum dan sesudahnya.
Itu ada perubahan karakter nggak sama si anak?
Ya sekarang jauh lebih berani.
Terus disiplin bangun pagi sendiri.
Kadang terus mau untuk latihan sendiri dia mengingatkan kita apa?
Sebentar lagi nih latihan nih.
Udah waktunya berangkat.
Malah kita yang diingatkan sama anak-anak.
Oke, minimal disiplin ya.
Memang disiplin juga salah satu ini ya value yang diajarkan di bela diri ya.
Ya, salah satu.
Tapi ini saya juga sebenarnya penasaran ya.
Meskipun tentunya namanya bela diri kan ya bukan untuk menyerang begitu ya.
Namun membela diri.
Apakah kemudian anak-anak kecil ini punya jurus-jurus tertentu?
Yang kemudian bisa membela dirinya.
Kalau sampai, tentunya kita tidak berharapkan demikian.
Kalau sampai misalnya ada yang ya pihak-pihak tertentu yang pengen culik gitu atau apa gitu ya.
Itu ada nggak kira-kira jurus apa yang sebenarnya bisa dilakukan oleh anak-anak?
Ada beberapa jurus.
Biasa kita katakan bela diri praktis gitu.
Jadi pembelaan diri dengan jurus teknik yang
Dengan waktu singkat bisa dilakukan.
Oh, kayak gimana tuh, Mas?
Rajita mungkin boleh dipraktekkan sama. Boleh,
Kamu mukul dia ya?
Kamu posisi mukul, kamu tangkis langsung banting aja.
Yuk, langsung ambil kepala. Up.
Nah, kurang lebih. Oh gitu. Pagi.
Pakai heels.
Itu kalau latihan seminggu berapa kali?
Seminggu kita biasa 3 kali.
Oh, seminggu 3 kali.
Dan setelah pulang sekolah biasanya ya?
Berapa lama itu durasinya?
Minimal 1,5 jam.
1 jam setengah. 1 jam setengah. Oke.
Ada persiapan khusus ya misalnya kalau sebelum bela diri itu harus makan dulu, harus apa dulu gitu. Oh, iya.
Yang pasti sebelum melakukan latihan teknik gitu kita biasa pemanasan dulu.
Pemanasan dengan melakukan games gitu kan.
Disesuaikan dengan usianya gitu. Karena.
Sesuai kebutuhannya lah. Oke.
Oke, terima kasih banyak teman-teman nih, adik-adik juga makasih banyak ya.
Semoga sukses dan bisa jadi atlet nasional bawa medali emas yang banyak buat Indonesia ya.